Ku menatap dalam gelap, tiada yang bisa ku Tunggu, Bu. Bu, aku mohon jangan pergi dari sini. Aku mohon tetap di sini. Buat apa ibu masih tinggal di sini? Kalau kamu dan istrimu sudah tidak butuh ibu lagi. Bu, aku butuh ibu. Ibu jangan pergi dari
Sini ya, Bu ya. Aku mohon. Tapi kamu lebih percaya istrimu kan daripada percaya sama ibumu sendiri. Yang tadi ada temen kamu tuh datang dari
Kampung. Oh, Mia. Tahu dia namanya siapa, aku lupa. Ya pacar kamu ya dulu. Kok pacar aku sih? Ya bukan dong. Cinta.
Pertama aku dan terakhir itu kamu. Amin dong. Gombal. Tapi kayaknya dia akrab banget tuh sama ibu. Ya gimana nggak akrab, sayang. Selama aku di Jakarta sendirian,
Nemenin ibu kan dia. Kayaknya orang ini bisa gue jadiin umpan supaya
Rizal cepet-cepet bisa ngusir nenek peot itu dari rumah ini. Cemburu ya?
Ya enggak lah. Ngapain juga aku cemburu sama perempuan dari kampung. Ah, bentar. Siapa? Temen arisan aku. Malam-malam gini malah ngajakin gosip. Gila.
Sayang, kamu di mana? Sayang, aku lagi di supermarket nih, lagi beli sayur. Oh, ini aku mau nanya. Kartu kredit kamu kok bisa over limit gitu ya?
Kamu pakai buat apa aja sih? Oh, ya ampun sayang. Itu sih aku beliin barang-barang buat ibu. Habisnya ibu kalau aku ke mall tuh suka nitip beliin ini, itu banyak banget ya. Masa sih buat ibu? Iya bener, masa aku bohong sama kamu? Kalau kamu nggak percaya,
Kamu lihat aja tuh di lemarinya ibu, banyak banget barang-barang yang aku beliin. Ya udahlah kalau gitu, nanti aku tanya.
Sama ibu deh. Aku kerja dulu ya. Kamu hati-hati ya. Iya, dah sayang. Bye. Lo gila ya, Maya.
Dasar ya, lu tuh parah banget tau gak sih ngibulnya? Biarin aja. Untung aja.
Gue jadiin bantalan kan tuh. Rasain lo nenek peot. Selesai udah nasib lo di Jakarta. Tan Magic. Bu, tolong Ibu jelasin semua barang ini, Bu. Apa ini? Ibu nggak ngerti. Ibu nggak usah pura-pura.
bukan untuk kasar sama istri aku ngerti kamu

tapi dia malah napar aku
Sifatnya? Maksud Ibu? Lihat nih, lihat kenapa baju aku bisa jadi kayak gini? Hah? Astagfirullahaladzim. Ibu lupa matiin setrikaannya. Bu!
Lupa itu bukan.

Kamu ke sini untuk jenguk ibu. Bukan untuk kasar sama istri aku. Ngerti kamu?
Dengar ya, Rizal.
Aku nggak pernah punya niat jelek sedikit pun tentang keluarga kamu.
Tapi aku kasihan sama ibu.
Apa pun kondisi keluarga aku itu bukan urusan kamu karena kamu cuma teman.
Kamu jangan manfaatin keberadaan ibu aku di sini untuk rencana kamu.
Ternyata selama ini aku salah menilai kamu, Rizal.
Ibu masih tinggal di sini? Kalau kamu dan istrimu sudah tidak butuh ibu lagi.
Bu, aku butuh Ibu. Ibu jangan pergi dari sini, Bu.
Tapi kamu lebih percaya istrimu kan daripada percaya sama ibumu sendiri.
Sebenarnya aku bingung, Bu.
Aku sangat percaya sama ibu, tapi.
Tapi semua bukti-buktinya mengarah ke.
Semoga Allah membukakan mata hati kamu, Nak.
Jadi kamu tahu kejadian yang sebenarnya.
Aku gak akan ngebahas semua masalah-masalah kemarin. Aku janji.
Ada keributan lagi seperti.
Kemarin ya. Kamu kok sekarang
Sekarang ini ibu aku kan ibu kamu juga.
Yaudahlah aku berangkat ya.
Lihat laporan keuangan itu.
Perusahaan rugi terus-menerus.
Kamu bisa kerja nggak sih?
Tapi memang bulan-bulan ini proyek kita banyak yang pending, Pak.
Saya nggak mau tahu bagaimana caranya kamu memperbaiki keuangan perusahaan ini.
Kalau enggak, bisa bangkrut perusahaan ini. Ngerti? Iya, Pak. Hah?